Nah, yang paling penting sebenarnya begini kan, ini kan pilkada sebentar lagi ya.
Dan kita ketahui banyak juga selebriti yang terjun memutuskan untuk masuk ke dunia politik.
Nah, memang harus hati-hati karena apa namanya di politik itu ya cobaannya banyak, godaannya banyak.
Begitu harus pegang prinsipnya ya bahwa masuk ke politik untuk melayani rakyat.
Iya, dan berbicara mengenai hati-hati, para selebriti juga harus hati-hati dalam memilih guru spiritual.
Seperti yang satu ini karena bisa tersangkut hukum juga seperti guru yang ini nih.
Kalau misalnya Anda ingat ya pemirsa ya tentang Gatot Brajamusti.
Nah, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menggelar sidang tuntutan kasus asusila dengan terdakwa mantan Ketua Parvi Gatot Brajamusti.
Jaksa penuntut umum menuntut terdakwa dengan hukuman maksimal 15 tahun penjara dan juga denda 500 juta rupiah.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Rabu sore kembali menggelar sidang kasus asusila.
Gatot didakwa melakukan tindakan asusila terhadap gadis di bawah umur berinisial CTP.
Dalam persidangan tersebut, jaksa penuntut umum menuntut hukuman maksimal 15 tahun penjara dan denda 500 juta rupiah.
Tuntutan tadi 15 tahun penjara.
Itu untuk kasus apa aja, Bang?
Juta rupiah subsidiar 1 tahun kurungan.
Karena kan perbuatan dia itu ditambah perbuatan berlanjut.
Artinya tahun 2007 sampai dengan 2011 dia melakukan hal-hal begitu.
Sementara itu, kuasa hukum Gatot merasa keberatan dengan tuntutan, pasalnya korban dan kliennya sudah berstatus sebagai suami istri.
Kita anggap dalam kasus ini jaksa penuntut umum telah salah mengerti dan memaknai fakta-fakta yang ada di persidangan.
Kan kita sudah jelas bahwa saksi Citra tersebut sudah menjadi istri sirih dari A. Gatot Brajamusti.
Apakah pantas dihukum sekitar 15 tahun dengan dituntut melanggar pasal 81?
Ayat 2. Bagi kami sangat tidak logis.
Selain kasus asusila, pada 27 Maret nanti Pengadilan Negeri Jakarta Selatan juga akan membacakan tuntutan terhadap Gatot Brajamusti terkait kasus kepemilikan senjata api dan satwa langka.
Gatot Brajamusti kerap bermasalah dengan hukum.
Sebelumnya pada April 2017 lalu, Gatot divonis 8 tahun penjara dan denda.